Sudah berada di daerah mana kita sekarang?
Sepertinya kita sudah berada di area Kuningan, Juragan.
Ternyata sudah lumayan jauh perjalanan kita.
Mari kita lanjutkan perjalanan.
Sampai kita menemukan perkampungan terdekat.
Setelah itu baru kita istirahat.
Baik Jurus.
Sepertinya hari ini kita akan mendapatkan hasil yang sangat banyak.
Rai, Rai, kita harus segera menolong mereka.
Apa yang terjadi?
Kenapa kampung kalian bisa terbakar seperti ini?
Gusti Argadana mencari Prabu Siliwangi.
Dan Raden Kian Santang.
Tapi dia tidak menemukannya.
Yang membakar kampung kami.
Semoga dewa segera melaknat Argadana.
Kapan kejahatan Argadana segera berakhir, Yunda?
Kejahatan tidak akan pernah menang, Rai.
Argadana pasti akan hancur.
Aku
Aku
Tolong.
Ibu.
Enggak.
Aku.
ya allah dewa
Kasihan sekali dia.
Rai, aku harus menolongnya.
Kasihan kamu, Nak. Ya Allah.
Kenapa aku harus cemas?
Seharusnya aku senang.
Yunda masuk ke dalam kobaran api.
Aku bisa menjalankan rencanaku.
Matilah kau, Subang Larang.
Salam hormat Gusti Prabu.
Hamba datang membawa berita penting.
Berita apa, Patih?
Pasukan Pajajaran yang dipimpin Argadana.
Sedang menuju kemari untuk menyerang kita.
Oh, Dewata Agung.
Kita tidak punya pasukan cukup untuk menghalau pasukan mereka.
Hamba punya strategi, Gusti.
Untuk menjebak mereka.
Strategi? Strategi apa, Patih?
Mari ikut hamba keluar istana.
Hamba akan menjelaskan bagaimana cara.

Sudah berada di daerah mana kita sekarang?
Sepertinya kita sudah berada di area Kuningan, Juragan.
Ternyata sudah lumayan jauh perjalanan kita.
Mari kita lanjutkan perjalanan.
Sampai kita menemukan perkampungan terdekat.
Setelah itu baru kita istirahat.
Sepertinya hari ini kita akan mendapatkan hasil yang sangat banyak.
Serahkan harta kalian.
Atau kalian semua.
Siapa yang telah membunuh Midi?
Mencampuri urusan kami.
Aku selalu berurusan dengan orang-orang jahat seperti kalian.
Sepertinya ada yang bertarung.
Sih?
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menangkapmu.
sepertinya kehidupan mereka
Rai.
Untung ada kalian.
Mungkin aku sudah mati di tangan mereka.
Aku terima kasih.
Sebagai rasa terima kasih.
Aku akan berikan.
Separuh harta yang aku bawa.
Terima kasih banyak.
Kami tidak dapat menerima.
Hadiah dari Tuan Saudagar.
Kalian pantas untuk mendapatkannya.
Sudah tugas kami.
Untuk membasmi kejahatan.
Kalian benar-benar berhati mulia.
Aku tidak pernah menemukan orang sebaik kalian.
Kami mohon diri.
Ada apa,
Kau tidak apa-apa, Yunda?
Panas, Rai, panas.
Ada apa dengan wajahmu, Yunda?
Jago.
Tapi di sini tidak ada air, Yunda.
Dia masih hidup.
Kasihan kali ya dia.
Aku punya.
Obat. Rai, Rai.
Wajah Subang Larang sekarang sudah rusak.
Pasti akan jijik melihatnya.
Subang Larang akan disingkirkan.
Astagfirullah.
Bubuhkan ramuan obat ke wajah Nisana.
Kau jangan sembarangan memberikan obat.
Yang ada nanti malah lebih parah.
Ini ramuan obat dingin, biasa digunakan untuk luka bakar.
Kisanak, tolong, tolong torehkan ke wajahku.
Panas sekali.
Terima kasih banyak.
Hamba membuat taktik itu.
Agar Argadana tidak bisa masuk istana.
Hamba membuat jebakan.
Jebakan yang seperti apa?

terima kasih banyak